Eh, ada apa ini?
Enggak, cuma main aja.
Oh, dikirain ada apa?
Oh iya Bu, ini ada uang infak masjid.
Tolong disimpan ya.
Kok dibawa pulang, Pak?
Iya, Ustadz Hamid lagi keluar kota.
Pak, kok berhenti?
Saya boleh izin sholat sebentar ya, Bu?
Bapak gimana sih, Pak?
Pakai musola segala.
Ntar aja sholatnya pas setelah anterin saya.
Ini memang sudah kebiasaan saya.
Untuk sholat di awal waktu, Bu.
Tapi masalah saya lagi buru-buru nih, Pak.
Kalau perlu Ibu naik becak yang lainnya, Bu, ya.
Ibu nggak usah bayar.
Bapak gimana sih?
Pak, Pak, Pak.
Ini tolong antarin ibu ini ya.
Saya lagi buru-buru juga, Pak. Ah, mana sih, Pak?
Udah. Siap, Pak.
Mana pesanan aku?
Ya Mas, kamu kan tahu sendiri.
Aku udah nitip ke kamu kok.
Perabotan buat anak kita.
Baju, selimut, sabun.
Kan aku lahirannya dadakan.
Jadi nggak bisa siap-siap, Mas.
Kamu tuh gak mikir apa?
Dengan kamu minta terus.
Barangnya langsung ada gitu? Hah?
Kamu tuh mikir dong.
Kamu kan tahu sendiri.
Karena aku udah kerja.
Karena aku nggak punya. Duit dari mana?
Aku juga selama ini kan bantuin kamu kerja sambilan.
Tapi sekarang aku harus jagain bayi kita.
Minta dong sama orang tua kamu.
Itu juga buat keperluan cucunya.
Kamu gak malu?
Kamu gak malu sama bapak?
Selalu ngerepotin Bapak.
Sampai keperluan anak kita juga harus minta sama bapak gitu.
Fit, kalau emang kenyataannya aku nggak punya uang,
Justru aku menyuruh kamu untuk.
Pinjam uang sama bapak.
Untuk modal usaha.
Biar aku punya penghasilan yang tetap.
Aku gak mau.
Aku gak berani malu sama bapak.
Ya udah, kalau kamu nggak mau, kamu.
Jangan nuntut yang macem-macem.
Kamu cari sendiri buat keperluan anak kamu.
Dulu kamu gak pernah tulus nikah sama aku.
Apalagi kedua orang tua kamu.
Sampai kapan pun mereka gak akan pernah suka sama aku.
Mas, tolong jangan ungkit-ungkit lagi masa lalu.
Jangan bawa-bawa keluarga aku.
Mereka gak ada hubungannya sama masalah ini.
Ya makanya ini mumpung ada temennya nawarin bisnis, Fit.
Tapi aku butuh modal.
Aku mau pinjam uang tabungan Bapak.
Paling sebulan 2 bulan aku balikin semuanya.
Toh juga ini buat kamu.
Buat anak kita.
Sekalian aku mau buktiin ke orang tua kamu.
Beri hambamu kekuatan.
Kok diem sih?
Engkau punya rencana yang indah.
Ini ada infak.
Dari hamba Allah. Saya serahkan ke Bapak ya.
Ini jumlahnya berapa nih?
Tadi ada pesan dari Ustadz Hamid.
Sebenarnya ini saya serahkan ke Ustadz Hamid.
Berhubung beliau dinas keluar kota.
Saya serahkan saja ke Pak Burhan.
Terus uang infak ini siapa yang pegang?
Ustadz Hamid yang pegang uang.
Udah kalau untuk urusan itu.
Lah yang simpan.
Kan Pak Burhan sebagai wakil bendaharanya.
Tapi kan yang biasa setor ke bank kan.
Itu kalau saya taruh di rumah nih.
Takut ada apa-apa nih.
Pak Burhan ini.
Ya. Iya. Ya, ya.
Ya udah.
Bukannya ibu gak mau kasih pinjem kamu untuk modal.
Tapi kamu tahu sendiri kan?
Tabungan haji bapak kamu itu sudah berkurang.
Buat biaya operasi sesarnya Fitri.
Agus akan ganti secepatnya, Bu. Agus janji.
Ibu tetap tidak setuju.
Kamu pinjam modal tabungan haji bapak kamu.
Fitri ngerti, Bu.
Maafin Fitri ya.
Kalau bapak kamu nanti pulang.
Kalian bahas soal pinjaman modal ini.
Ada kamu sama Agus.
Uang infak masjid.
Kok dibawa pulang, Pak?
Iya, Ustadz Hamid lagi keluar kota.
Percuma minta modal baik-baik.
Harus dengan cara lain juga nih.
Eh, tidur ya?
Bapak nanti sholat subuhnya di pasar.
Iya, iya, seperti biasa.
Saya berangkat ke pasar dulu ya, Bu.
Hati-hati di jalan.